Kayaknya pengajian hari ini dibatalkan karena Rum harus takziah ke temen Rum yang meninggal karena.
Dari tadi gua udah dandan abis abisan kayak gini.
Kagak jadi. Ayo kita pulang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minggir, minggir, ngapain nyusahin.
Hati ya, Mak. Itu bisa dibeli sama barang dagangan.
Juga lo kagak bakal ngerti. Mun, nggak boleh begitu. Kasihan si Atika.
Aduh, maaf ya, ini urusan kita, urusan si Atike sama si Mahmud. Jadi emak sebagai warga yang baik.
Nggak usah ikut campur, ya. Ya tapi kan nggak perlu di tempat umum nih, dengerin. Kalau.
Lu kejadian sama diri lo, anak lu digituin sama orang, bagaimana perasaan lo?
Naujubillah lah. Masa ya si Romana disamain sama si Atike.
Beda levelnya. Udah, sabar, sabar, udah sabar aja, tenang, tenang, ya.
Masalahnya, Mak, saya ini heran.
Si Joni tuh udah dipungut kayak mungut anak kucing gitu.
Udah gitu cuman buat pancingan lagi.
Ntar kalau si Rodia udah ngelahirin nih.
Dibalikin nggak tuh si Joni sama emaknya?
Gue mau jelasin ya masalahnya.
Ngapain lu kemari, Rum?
Kayaknya pengajian hari ini dibatalkan.
Karena Rum harus takziah ke temen Rum yang meninggal karena melahirkan.
Lu kagak bilang dari tadi.
Gua udah dandan abis-abisan kayak gini.
Ayo kita pulang.
minggir deh minggir
Ngapain nyusahin aja di sini lagi.
Kenapa sih nasib gue?
Be. Be.
Tika tuh disindir abis-abisan, Be.
Tentu sama Haja Maimunah.
Tika dibilang jande mureh.
Tika pan sakit hati, Be.
Tika.
tika bilangnya anak perempuan
tika bilangnya anak perempuan
tika bilangnya anak perempuan
Kecilan, jangan kegatelan.

Bener aja salah, apalagi salah lo.
Babe kok gitu banget sih? Kenapa harus janda aja yang dibawa-bawa, Be?
Harusnya Babe tuh mikir kalau anaknya dihina kayak gitu.
Harusnya Babe bertindak dong. Jangan diam aja. Aduh.
Babe sering perhatiin lo.
Tapi yang namanya soal harga diri, itu lain lagi soalnya.
Apalagi ini ada sangkut pautnya sama si Mahmud.
Pokoknya Babe kagak ikhlas, kagak redo.
Dunia akhirat kalau lo udah demenan sama si Mahmud.
Ya tapi masalahnya, itu Hajah Maimunah kenapa marah-marah sama Aye?
Pan yang ngasih barang Abang Mahmud, bukan dia.
Tuh orang rese banget sih.
Tike, kalau soal barang-barang itu nanti kita beresin.
Nah, gitu dong, Babe.
Bagus banget nih, bertindak demi anaknya.
Ini soal harga diri.
Ya dah, harga diri, harga diri.
Ji, barang-barang yang kemarin gue titipin nama lo masih ada kan?
Masih takutan banget gua kentit lo.
Ji, kayaknya lu mesti bantu gue buat nyelesain.
Masalah gua sama si Mahmud.
Bar, gue bukannya nggak mau bantu lu nih.
Lo tahu sendiri kan sekarang Haji Muhyiddin itu lagi nggak suka sama adiknya Mahmud.
Ntar tambah masalah buat keluarga gue.
Justru itu, Ji. Kita tunjukin sama Haji Muhyiddin kalau kita ini kompak.
Biar dia kagak bertingkah.
Di belakang tuh ada air bekas cucian.
Lu rendem deh pala lu di situ biar dingin.
Eh, kata emak gue nih, api nggak boleh dilawan sama api.
Orang tua tuh kalau ngomong ada benernya, Bar.
Ji, lu kan berteman sama gue dari kecil, kagak setahun dua tahun.
Dulu lu kompak sama gue, sekarang lu kagak.
Bilang aja lu masih keder.
Eh, Ji, kalau si Mahmud macem-macem sama gue bakalan lawan dia.
Gue minta lu anterin gue ke tempatnya si Mahmud buat nganterin barang-barang itu.
Ya, maklumin deh.
Lu nih kagak setia kawan ya sama gue.
Gue berteman sama lu dari dulu, dari kecil.
Sekarang payah lu, temen sendiri kagak mau lu tolongin.
Bawa tuh barang-barang kemari tuh yang di samping lemari.
Baik, Maji.
Nunggu gue teriak aja.
Nah, nih tuh barang lo. Bawa sana.
Sekalian diselesaikan masalahnya, ya.
Cek dulu tuh.
Enggak, gue udah tahu kalau lu sih orangnya jujur.
Udah jangan.
Assalamualaikum.
Masih.
Ada ya sisa-sisanya ya.
Ini barang-barang yang dikasih sama si Mahmud ke anak saya balikin ke Bu Haji.
Bu Haji asal tahu aja ya.
Tapi kalau keluarga saya saya direndahin, saya akan bertindak.
Oh, jadi ini barang yang lo colong?
Sembarangan ya kalau nuduh nyolong.
Ini bukan barang colongan.
Ini barang semuanya dikasih dari Abang Mahmud.
Saya kagak bisa lama-lama di sini.
Sekarang Bu Haji cek di barang-barangnya.
Sedikit pun saya kagak pakai.
Ini nih dia nih biang keroknya nih.
Ini kerjaan empok nih.
Nyuruh balikin barang barang yang aneh kasih ke Atika.
Kalau empok main kayak begini, kasar-kasaran sama aye.
Bentar lagi nih, ayo beli toko sama isi-isinya.
Warisan ayah tuh cukup.
Timbang cuma beli ginian doang.
Mama balik aja yuk.
Ya pada bejaban berdua.
Bukan gue yang minta.
Dalam Islam, orang tua diberi kedudukan yang sangat terhormat terhadap anak-anaknya.
Sebuah kehormatan sebagai bentuk pemuliaan yang tidak diberikan Allah selain kepada keduanya.
Dan ini diterangkan dalil-dalil wahyu Al-Quran dan Al-Hadis.
Orang tua yang berhasil mendidik.
Anak-anaknya menjadi anak yang soleh dan soleha.
Insya Allah akan selamat dunia dan akhirat.
Karena hanya doa dari anak-anak yang soleh dan soleha yang akan didengar oleh Allah.
Saya mau tanya Pak Ustadz.
Iya, Pak Haji Muhyiddin.
Bagaimana kalau ada orang mengambil anak orang lain?
Istilahnya memungut.
Tapi mungutnya itu seperti mungut kucing di jalan.
Karena orang tuanya tidak memberikan kompensasi pada dia.
Apa layak orang ini disebut sebagai orang tua, sedangkan dia tidak menghargai itu anak?
Sebagai contoh untuk kita, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah memungut anak, Zaid bin Haritsah.
Dalam Islam, pengangkatan anak kagak boleh menghilangkan nasab keturunan dari anak itu sendiri.
Karena pertalian darah.
Nasab anak angkat tetaplah mengacu kepada ayah kandungnya.
Jadi waktu itu Zaid juga kagak dipanggil.